Bisa dilaporin ke polisi.
Atau jangan-jangan Raja ditangkap sama Diego.
Enggak. Kamu jangan nakut-nakutin aku ya.
Kamu harus kasih tahu di mana Raja sekarang.
aku jangan jalan jalan
Suami saya itu nggak bersalah.
Dan suami saya itu bukan pembunuh.
Bukan yang bunuh Diego itu tante ya?
Kamu jangan sembarangan ngomong ya.
Jelas-jelas yang membunuh Diego itu Raja.
Tapi tante lihat sendiri.
Kalau Diego tuh masih hidup.
Dia yang selalu neror-neror kita.
Dan aku yakin.
Ini cuma akal-akalan Diego supaya dia bikin Raja tuh masuk penjara.
Dan satu-satunya ya kita harus buktiin ke polisi.
Ya udah kalau kayak gitu.
Mending sekarang kita lapor polisi.
Supaya Raja juga nggak terus-terusan dituduh.
Karena kita belum punya bukti yang kuat.
Mungkin salah satunya kita harus nemuin Diego.
Dan kita harus bawa Diego ke kantor polisi.
Supaya masalah ini cepat kelar.
Dan Raja bisa dicabut tuntutannya.
Karena Diego masih hidup.
Mungkin tante tahu nggak?
Tempat di mana seringnya Diego tuh bersembunyi.
Mungkin kita bisa temuin dia di sana.
Siapa pun yang meneror kita ini.
Di mana pun dia mau bersembunyi.
Tante pasti akan temukan dia.
Walaupun dia sembunyi di ujung dunia sekalipun.
Tante pasti akan temukan dia.
Peneror seperti itu.
Tidak mungkin bisa lolos dari tante.
Tolong antarkan berkas surat cerai ini ke Lady.
Karena saya nggak mau lagi berurusan sama perempuan kejam kayak dia.
Baik, Pak Lemo.
Kalau begitu saya permisi, Pak.
Ada apa ya, Mas?
Jadi gini, Om.
Papa minta berkas yang tadi.
Katanya diantar sama kurir aja.
Tapi kenapa tiba-tiba Pak Lemos berubah pikiran ya?
Jadi gini, Om.
Papa lupa kalau barang-barang Lady masih di rumah.
Kata Papa, biar sekalian aja sama berkasnya diantar sama kurir.
Oh, begitu ya.
Tenang dan membuka lembaran baru.
Mbak Lady, ini ada kiriman buat Mbak Lady.
Saya sih kurang tahu, Mbak.
Tadi ada kurir yang nganterin.
Katanya buat Mbak Lady.
Ya udah, makasih ya.
Ya, permisi, Mbak.
Ternyata dia nggak berani juga ngirim surat cerai ini sendiri.
Kunci apaan ya?
Kayak kunci rumah.
Kunci rumah kontrakan buat kamu.
Supaya kamu gak ngerepotin aku lagi.
Ternyata Om Lemos masih punya hati juga.
Mau kasih rumah kontrakan buat aku.
Lady mau nerima kunci rumah itu.
Mumpung
Clara nggak ada.
kau dekat alex
nah aku bisa ngerepotin
tunggu ya om
gak ada langit ya
kamu mendapat permintaan
Kalau aja aku nggak dikurung sama Clara.
Aku pasti udah meneruskan penyelidikan aku.
Gak bisa. Aku harus cepatnya pergi dari sini.
Aku harus keluar dari rumah ini.
Kalau enggak, aku nggak bisa membuktikan kalau aku tuh nggak salah.
Mana sih dia?
Ya Allah, gak ada siapa-siapa ya.
Raja di mana?
Bukannya dia sembunyi di sini.
Ngapain kamu di sini?
Aku ke sini pengen ketemu sama Raja.
Setahu aku Raja ada di sini.
Tapi sekarang nggak ada.
Aku khawatir banget sama Raja.
Mungkin kamu tahu sekarang Raja ada di mana.
Apa Raja sekarang ditangkap sama anak buahnya Tante Andis?
Aku harus ketemu sama Raja sekarang, Clara.
Kalau misalnya sampai ketahuan sama Tante Andis.
Dia bisa dilaporin ke polisi.
Atau jangan-jangan Raja ditangkap sama Diego.
Kamu jangan nakut-nakutin aku ya.
Kamu harus kasih tahu di mana Raja sekarang.
Putri, Putri, rasain panik sendiri kan kamu?
Kamu gak nyangka kan, Putri?
Kalau Raja sebenarnya ada sama aku.
Raja akan jadi milik aku sepenuhnya.
aku akan menangkap raja
aku akan menangkap raja
aku akan menangkap raja
aku akan menangkap raja
aku akan menangkap raja
dia akan jadi milik aku sepenuhnya

Kenapa dengan Putri semalam? Kenapa, Clara? Jawab.
Raja, mendingan sekarang kamu sarapan dulu ya.
Abis itu baru aku jawab.
Aku gak mau makan.
Kenapa dengan Putri?
Kau makan dulu dong.
Kamu takut aku racunin ya?
Nih, kalau kamu nggak percaya aku makan ya.
Kamu lihat.
Apa?
Sekarang kamu sarapan dulu ya.
Enggak, aku bisa makan sendiri.
Kamu jawab dulu.
Kenapa dengan istriku?